Naiknya angka kasus COVID-19 di India menjadi sorotan dunia.
Lalu bagaimana himbauan pemerintah Indonesia kepada warga negara Indonesia di sana?
Terutama di bulan puasa ini.
Kami akan membahasnya langsung dengan Hanafi, pelaksana fungsi Pensosbud KBRI New Delhi.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta, Pak Hanafi.
Ya, Pak Hanafi, ini belakangan kita sering mendengar sebutan tsunami COVID-19 di India.
Karena kasus COVID-19 gelombang kedua yang cukup banyak begitu, sampai ratusan ribu kasus perharinya.
Bagaimana pemerintah di sana mengatasi persoalan ini, Pak?
Pemerintah India saat ini seperti gelombang pertama dulu mulai melakukan pembatasan-pembatasan.
Tapi pembatasannya beda dengan yang gelombang pertama yang dulu total lockdown nasional.
Sekarang pembatasan dilakukan.
Oleh masing-masing negara bagian.
Jadi seperti di New Delhi sekarang sedang ada pembatasan satu minggu.
Mulai Senin kemarin sampai Senin depan tidak boleh keluar.
Kecuali untuk yang esensial seperti bahan makanan dan sejenisnya.
Pak Hanafi, ini kan kita tahu bahwa di berita internasional ini.
India ini ramai bertambah kasusnya karena ada.
Kluster-kluster COVID-19 seperti salah satunya berasal dari kegiatan keagamaan.
Sebenarnya evaluasi apa yang sejauh ini sudah dilakukan oleh pemerintah India?
Karena ada WNI kita yang berada di sana juga, Pak Hanafi.
Ya, kalau memang penyebabnya salah satunya itu ya, apa namanya, kegiatan keagamaan.
Tapi memang secara umum yang terjadi adalah ada kelengahan dari masyarakat.
Jadi ketika pembatasan
Karena kemarin sempat turun sampai di bawah 10.000 per hari.
Kemudian ada vaksinasi dimulai, masyarakat merasa sudah selesai.
Kemudian pemerintah juga mulai melonggarkan lockdown.
Tapi ketika pemerintah melonggarkan lockdown, masyarakat ini menjadi lengah.
Dan kemudian melakukan kegiatan sehari-hari tanpa ada pengamanan.
Baik itu perkawinan.
Pertandingan olahraga, kampanye pilkada, itu semua dilakukan tanpa prokes.
Jadi banyak sekali seperti sudah mulai lupa ya terhadap COVID.
Namun nyatanya malah dari yang 10.000 kasus per hari sampai maksimal 300 ribu lebih. ya?
Ini mungkin bisa jadi bahan acuan juga bagi pemerintah agar tidak lengah meskipun vaksinasi sudah dilakukan ya Dea ya.
Ini terkait dengan penambahan kasus yang mencapai lebih dari 300 ribu kasus, Pak Hanafi.
Kebijakan.
Apa sih yang dilakukan untuk mengatasi minimnya fasilitas kesehatan di sana yang sudah mulai kewalahan?
Bahkan juga fasilitas kremasi juga sudah mulai kewalahan.
Karena pasien yang meninggal dunia tercatat juga semakin tinggi.
Sekarang ini yang menjadi concern utama sebetulnya adalah oksigen.
Ini di headline, di sini di TV juga headline-nya selalu ngomongin oksigen.
Di mana oksigen ternyata nggak cukup.
Sementara oksigen itu adalah esensial ya untuk merawat.

COVID.
Nah, ini sekarang yang diutamakan, yang menjadi pembicaraan di media di sini oleh pejabat-pejabat.
Adalah bagaimana supaya untuk segera meningkatkan produksi dan distribusi oksigen.
Seperti berita kemarin juga ada oksigen yang bocor sehingga menyebabkan korban tewas.
Nampaknya ini juga menjadi salah satu red alert ya untuk pemerintah karena ketersediaan oksigen ini cukup minim di sana ya.
Oke, Pak, ini kalau di sana sendiri saat ini apakah ada warga negara Indonesia yang sedang menjalani perawatan?
Akibat terkonfirmasi positif COVID-19, pantauan KBRI terhadap mereka bagaimana?
Baik, warga negara Indonesia tercatat sekarang ada 750 orang di India ini.
Karena sudah banyak yang pulang kemarin setelah ada gelombang pertama COVID.
Dari angka ini kami mencatat ada 22 orang yang positif COVID dan sedang menjalani isolasi mandiri di rumah masing-masing.
Tapi fasilitas kesehatan atau akses bagi WNI kepada fasilitas kesehatan, apakah KBRI memantau terkait dengan hal ini, Pak Hanafi?
KBRI selalu memantau.
Bagaimana kondisi fasilitas kesehatan di masing-masing kota ini.
Memang di masing-masing lokasi ini dilaporkan memang sedikit sempit.
Sudah mulai susah untuk mencari akses untuk kesehatan. Jadi.
Sementara ini, alhamdulillah belum ada yang membutuhkan untuk perawatan, semoga saja terus demikian.
Sekiranya dibutuhkan tentu kami akan berupaya semaksimal mungkin untuk mendapat fasilitas kesehatan untuk siapa pun yang membutuhkan tersebut.
Oke, ada 22 orang yang saat ini sedang menjalani perawatan di rumah ya, atau isolasi mandiri.
Oke, ini Pak Hanafi, kalau bicara soal pelonggaran, bukan hanya India saja yang sebetulnya melakukan relaksasi atau pelonggaran terhadap lockdown ataupun pembatasan sosial.
Begitu banyak negara yang sudah juga melakukan pelonggaran karena kasus COVID-19 yang menurun.
Di tengah juga vaksinasi yang masih berjalan.
Apakah dengan peningkatan kasus ini kemudian pemerintah semakin memperketat lagi aturan-aturan tertentu, terutama mungkin juga pada saat bulan puasa ini?
Di mana banyak sekali mungkin masyarakat yang sudah mulai pengen ya rasanya.
Kemarin bulan puasa banyak aturan pembatasan sosial, mungkin karena sekarang sudah berandai-andai karena vaksinasi sudah berjalan.
Sudah bisa melaksanakan kegiatan ibadah secara bersama-sama lagi atau bagaimana aturan yang diberikan selama bulan puasa ini?
Sebelumnya kan memang kita tuh dalam fase unlock ya. Setelah lockdown kita ada fase unlock 1, 2, sampai kita sebenarnya sudah sampai unlock 11.
Tapi kemudian karena kasus melonjak lagi sejak 2 minggu lalu mulai ada pembatasan lagi, dan sekarang banyak negara bagian sudah mulai melakukan pembatasan yang cukup ketat.
Jadi sudah sepi lagi jalan-jalan.
Oke, sudah sepi lagi.
Sudah ke-11 kali ya.
Tapi kalau komunitas Muslim di sana artinya termasuk juga warga negara Indonesia dengan kondisi ini, kalau kita bicara soal masa-masa sebelum pandemi.
Pasti ketika bulan puasa melakukan apa ya, kopi darat, bertemu, buka puasa atau melakukan pertemuan, artinya di tahun ini lagi-lagi harus menahan diri ya, Pak Hanafi?
Dengan terpaksa kita.
Pakai Zoom aja buka puasa.
Tapi menarik juga Pak Hanafi, kita bicara soal tradisi bulan Ramadan di tahun kedua pandemi ini. Selain mungkin virtual meeting yang dilakukan.
Apa sih tradisi yang biasa dilakukan oleh komunitas Muslim di sana? Mungkin dari KBRI juga memfasilitasi masyarakat Indonesia untuk melakukan kegiatan di KBRI sebelum pandemi?
Yang saya dengar.
Saya sampai sini sudah pandemi.
Tapi sebelumnya memang tentunya seperti di KBRI yang lain, apalagi ketika Ramadan dan apalagi di negara yang muslimnya minoritas, tentu akan masyarakat kita itu sangat butuh suatu tempat gitu untuk berkumpul dan merasakan Ramadan.
Dan itu biasa dilakukan di KBRI dengan buka puasa bersama, dengan pengajian.
Tapi sudah mungkin 2 tahun ini memang tidak dilaksanakan.
Artinya benar-benar dengan kondisi lockdown begitu di masing-masing negara bagian, artinya memang kegiatan sosial atau kegiatan yang tidak esensial tidak boleh ya.
Seberapa ketat sih Pak kalau kami boleh digambarkan di sini, karena di sini juga belum pernah ya yang mungkin yang dilakukan India kalau kita bandingkan.
Seperti apa sih Pak pembatasannya secara real begitu?
Kalau kita kan PPKM Mikro.
Tidak pernah ada unlock yang sepenuhnya protokol kesehatan boleh ditinggalkan gitu ya.
Kalau di sini yang bisa dirasakan adalah bagaimana di jalan-jalan itu banyak barikade yang dijaga polisi.
Dan polisi tidak segan-segan untuk mengambil tindakan tegas pada mereka yang melanggar larangan untuk keluar.
Jadi benar-benar keluar rumah itu.
Apakah harus ada suratnya?
Seperti misalnya di negara-negara Eropa kan begitu ya, kalau mau ke supermarket harus mengisi barcode atau harus punya surat begitu?
Dari informasi yang kami peroleh, untuk pegawai-pegawai di sektor yang esensial memang akan disediakan semacam kartu pas gitu.
Sehingga mereka bisa dapat bergerak di dalam kondisi lockdown ini.
Oke, itu kita lihat sendiri ya barikade-barikade yang.
Didirikan pemerintah di sana untuk ya pembatasan sosial tentunya karena gelombang baru virus corona ini.
Mungkin terakhir ini Pak Hanafi, apa imbauan untuk warga Indonesia di New Delhi, di India secara umumnya di bulan puasa ini sampai mungkin nanti menyambut Lebaran?
Ya tentu kita mensyukuri yang di Indonesia sekarang sudah mereda.
Saya dengar sudah kembali mulai normal.
Tapi seperti saya katakan selalu, ingatlah bahwa ini adalah normal yang new normal, bukan normal yang seperti dulu.
Jadi prokes tetap harus diperhatikan.
Dan kami juga berharap semoga program vaksinasi yang dijalankan segera dapat dituntaskan, karena itu sangat membantu untuk menahan persebaran yang semoga tidak, tapi bisa terjadi di masa yang
terima kasih pak
terima kasih pak
Semoga kita doa terbaik untuk India karena ada sejumlah warga negara Indonesia dan teman-teman yang bekerja di sana ini berada di India. Mudah-mudahan dengan lockdown di negara bagian masing-masing ini bisa menekan angka dan tetap prokes supaya tidak ada lagi hal-hal.
Kecolongan lagi lah pemerintah ya.
Dan semoga 22 masyarakat Indonesia atau WNI yang sedang terkonfirmasi positif sedang isolasi mandiri juga di sana cepat bisa kembali pulih dan menjalani ibadah puasa lagi secara normal.
terima kasih pak
Pak Hanafi.
Pelaksana Fungsi Pensosbud KBRI New Delhi, sudah bergabung bersama CNN Indonesia Connected Ramadan pada pagi hari ini.
selamat pagi pak assalamualaikum
Selamat pagi, Waalaikumsalam.